Tim SAR Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan membantu mengevakuasi Rasna Siara.
Pengantin perempuan untuk dibawa ke kantor KUA Kecamatan Tiorang Rabu siang.
Akad nikah terpaksa dipindahkan ke KUA setempat lantaran rumah mempelai wanita kebanjiran.
Meski terdampak banjir, namun akad nikah yang digelar tetap berlangsung khidmat.
Keluarga mempelai wanita juga terpaksa memindahkan lokasi resepsi di lantai rumah panggungnya.
Karena rumah mereka masih tergenang banjir.
Tim SAR bahkan membantu menyiapkan perahu karet untuk mengantar para tamu undangan.
Tadi kami mengevakuasi salah satu pengantin dari pihak perempuan.
Ini pengantin perempuan ini kita bawa ke kantor KUA.
Wah, akad nikahnya di sana ya?
Acara akad dan resepsi pernikahan ini tetap dilakukan di tengah banjir.
Yang merendam ratusan rumah warga Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Dengan ketinggian banjir sendiri berkisar antara 50 cm hingga 1 meter.
Jika pasangan di Kabupaten Pinrang tadi tetap mengadakan pernikahan di tengah banjir,
Hal yang berbeda dilakukan 11 pasangan di Yogyakarta.
Ke-11 pasangan ini melangsungkan pernikahan secara massal.
Di Pantai Cemara Sewu, Bantul, Yogyakarta.
Sekaligus untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74.
Lokasi pantai dipilih dengan tujuan untuk menghormati para pejuang.
Dan juga untuk mendoakan korban musibah kecelakaan laut minggu lalu di Pantai Goa Cemara.
Para mempelai diarak menggunakan sebuah odong-odong menuju KUA Kretek, Bantul.
Untuk melangsungkan ijab kabul yang disaksikan secara langsung oleh Bupati Bantul.
Kan biasanya nikah itu biasanya sendiri-sendiri, sepasang-sepasang, nggak ada tema-tema khusus. Di acara nikah bareng
Terutama kepada teman-teman media cetak elektronik yang hadir pada kesempatan ini. Untuk nikahan ini begitu unik karena banyak peserta. Perlu kami
Bahwa Meka Bareng Merah Putih Dalam. Ada berbagai rangkaian acara.
Sebenarnya ada 75 pasangan yang melangsungkan pernikahan secara massal di era pandemi COVID-19 ini.
Namun acara pernikahan massal ini dilakukan secara bertahap dalam kurun waktu 2 pekan.
Puncaknya adalah gelombang terakhir.
Terakhir kali ini yang diikuti.
Diikuti 11 pasangan.

Indonesia.